Ribuan simpatisan dan para kader PDI Perjuangan.
Memeriahkan Gelora Bung Karno.
Di puncak peringatan Bulan Bung Karno,
Yang digelar di Stadion Gelora Bung Karno.
Sabtu 24 Juni 2000.
Bukan hanya antusias para kader.
Dan simpatisan saja yang menjadi magnet.
Namun riuh para kader pun terlihat.
Saat Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri memberikan sambutan.
Dan menyapa para kader.
Megawati juga berpesan dalam pidatonya.
Bahwa di dalam gubuknya.
Rakyat miskin tersimpan energi perjuangan partai.
Momen menarik juga terlihat.
Dan suasana GBK semakin riuh.
Saat melihat tangan Ganjar.
Dan Puan saling berpegangan erat.
Bahkan dalam sambutannya,
Presiden Joko Widodo pun menyebut.
Nama Ganjar Pranowo sebagai bakal
Calon Presiden PDI Perjuangan.
Sebanyak dua kali.
Selain itu terlihat juga para ketua partai.
Yang masuk dalam bursa calon wakil presiden.
Mulai dari Ketum Golkar,
Airlangga, Zulkifli Hasan.
Ketum PAN, Ketum Hanura.
Usman Sabtaodang, PKB, dan P3.
Tak ketinggalan penampilan 3.000 tari kecak.
Menambah meriah dan hangat.
Di puncak peringatan Bulan Bung Karno.
PDI Perjuangan.
Duduk dulu, itu anak-anak saya mau lihat saya.
Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Salam kebajikan, Rahayu.
Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang telah menyatukan kita di tempat yang sangat bersejarah ini.
Di tempat ini pada tanggal 24 Agustus tahun 62.
Bung Karno dengan sukses telah membuka pesta olahraga Asian Games.
Dari tempat ini pula bergelora kebangkitan bangsa-bangsa yang baru merdeka.
Melalui sebuah penyelenggaraan Games of the New Emerging Forces atau GANEFO.
Hari ini seperti tadi yang telah dikatakan oleh Mbak.
Puan adalah puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Bulan Juni ini bagi partai merupakan sebuah bulan yang sangat menentukan.
Bukan saja bagi kehidupan partai kita.
Tetapi juga merupakan sebuah kehidupan bagi jalannya bangsa dan negara kita.
Selalu ingat kepada sejarah.
Yaitu ingatlah jas merah.
Hari ini adalah kembali puncak peringatan Bulan Bung Karno.
Sebagai yang juga telah diterangkan oleh Mbak Puan.
Beliau itu benar-benar pejuang sejati.
Yang berjuang tanpa pamrih.
Itu bukanlah hanya slogan.
Tetapi dijalankan dengan seluruh jiwa raganya.
Dalam perjuangan yang begitu panjang.
Sampai Bung Karno diakui dunia.
Sebagai seorang sosok pembebas.
Dengan konsepsi ideologinya.
Yang berangkat dari falsafah.
Petani yang disebut namanya Pak Marhain.
Seringkali orang
Katanya kalau Marhaen itu adalah komunis.
Padahal saya sebut Bapak Marhaen.
Dia itu sebenarnya seorang petani.
Ketika Bung Karno sedang kuliah di Bandung.
Beliau bertemu dengan Pak Marhaen.
Beliau bertanya begini.
Bapak seorang petani.
Ya. Tanah ini punya siapa?
Bahasa Sunda saya tuh abdi.
Kalau tanaman padi ini punya siapa?
Alat-alat cangkul dan lain sebagainya.
Kalau sudah dipanen.
Dijual, uangnya untuk siapa?
Setelah berpikir merenung.
Yang dinamakan kontemplasi panjang.
Maka Bung Karno merasa bahwa.
Perjuangan ini harus seperti apa?
Yang dimiliki oleh Pak Marhadi.
dia merasa bahagia
dia merasa bahagia
Dia merasa bahagia.
Karena semuanya sudah punya.
Tetapi yang tidak dipunyai oleh Pak Marhaen.
Itu adalah apa?
Yaitu hanya yang namanya hidup sederhana.
Dan sekedarnya saja.
Oleh sebab itu,
Bung Karno di dalam pikirannya.
Pasti ada yang bertanya.
Kok Ibu tahu?
Lah saya kan putrinya.
Jadi saya.
Sudah pernah loh.
Kalau ada yang tidak percaya.
Itu ada makamnya.
Saya lupa di mana.
Tapi di daerah Bandung begitu.
Jadi jangan dikatakan.
Di dalam mengekstraksi.
melahirkan pancasila pada tahun seribu sembilan ratus dua belas
pada tanggal satu juni seribu sembilan ratus empat puluh
Pada waktu yang lalu pun.
Padahal itu adalah.
Makanya harus semua.
Anggota Partai PDI Perjuangan.
Namanya lahirnya Pancasila.
Pada tanggal 1 Juni.
Karena semua pada waktu itu.
Seluruh pemimpin bangsa itu.
Di sebuah rapat.
Orang banyak yang berpidato.
Pada waktu itu.
Sebenarnya yang diinginkan.
Sebagai falsafah dasar.
Akan kita merdekakan nanti.
Bung Karno menunjuk.
Beliau berbicara panjang lebar.
Dengan ditepuk tangani.
Anggota yang hadir.
Pada waktu itu.
Tepuk tangan berdiri itu.
Kalau bahasa Inggrisnya.
Itu orang tidak bisa dipaksakan.
Jadi bertepuk tangan.
Yang luar biasa.
Yaitu di PBB.
Membangun dunia baru.
Itu pun mendapatkan.
Semuanya itu menandakan apa?
Jadi, di tangan Bung Karno politik itu bergerak ke bawah.
Yang saya sebut sekarang akar rumput.
Rakyat itu akar rumput.
Ada rumputnya ditutupi.
Tapi nanti kalau dibuka.
Dia cepat bertumbuh kembali.
Jadi rakyat itu.
Akar rumput itu.
Tidak pernah bisa dipunahkan.
Ketika tanggal 17 Agustus 45 itu.
Takut apa tidak?
Toh masih dijajah.
Dan waktu itu.
Masih juga ada.
Nah, terus kok Bapak berani?
Bahwa setelah bunyi proklamasi ini.
Maka yang namanya Indonesia akan menjadi.
Sebuah negara merdeka.
Dan bebas aktif.
Jangan lupa loh.
Jangan lupa loh.
Nanti yang rugi kalian sendiri.
Kalau ada yang mau merubah-rubah ini.
Politik ini bergerak.
Seperti tadi yang saya katakan.
Keberpihakan itu selalu harus ada.
Kepada akar rumput.
Di dalam gubuknya rakyat miskin itulah.
Energi perjuangan kepartean berasal.
Dan Tuhan bersemayam di gubuknya rakyat-rakyat miskin.
Nah, jadi kalau kalian.
Luar biasa loh bisa datang ke sini.
Coba kalau mereka mungkin mendengar.
Aduh, kok saya ndak bisa ke sana ya?
Kok nggak bisa melihat Ibu Mega ya?
Coba kasihan apa enggak ya?
Watak politik seperti inilah yang dipahami oleh PDI Perjuangan.
Sehingga melalui Rakernas ketiga pada tanggal 6 Juni yang lalu.
PDI Perjuangan mengangkat kembali perintah konstitusi.
Bahwa fakir miskin dan anak-anak terlantar dipelihara negara.
Itu nanti yang akan jadi pegangan kita.
Untuk supaya kita bisa menang kembali.
Kalian siap apa tidak?
Baru juga kepanasan.
Suaranya kok sudah melempem ya.
Suaranya tuh keras gitu loh.
Nah, itu nanti ke mana-mana harus diomongkan.
Dengan akar rumput sama rakyat.
Rakyat tuh sebenarnya gampang disentuh loh.
Terus nanti apa kesulitannya?
Datangkan harapan pada mereka.
Jadi gampang sebetulnya.
Tetapi kalau tidak mau turun.
Ya ndak akan pernah tahu.
Betul apa tidak?
Nah, ini karena tadi.
Sebetulnya, tapi tadi saya pikir sudah disebut oleh Mbak Puan.
Semua yang hadir, yang terhormat di sini.
Termasuk Pak Jokowi.
Lalu sudah dikenalkan.
Pak siapa ya?
Namanya Pranowo Ganjar.
Kok tumben ya?
Biasanya suka kebalik-balik.
Nah, tapi saya akan juga memanggil.
Nanti kalau ibu panggil.
Mulainya anak ranting.
Lalu bilangnya siap.
Mau apa enggak?
Yang di luar juga.
Kalau itu boleh juga ikut teriak.
Anak ranting partai.

Satgas.
Suaranya masih kencang.
Kamu masih sayang?
Apa enggak sama ibu?
Lo nanya kok malah teriak-teriak.
Masih sayang apa tidak sama ibu?
Dan jalankan instruksi saya.
Siapa nanti yang tidak turun?
Siapa nanti yang tidak turun?
Ibu tahu loh.
Jadi orang yang
Hanya ada dua.
Pasti sudah tahu.
Nah, untuk itulah.
Dengan demikian kita.
Membagi berkah kepada mereka.
Sebagai bentuk gotong royong bangsa.
Komitmen partai dengan tagline ini.
Tidak bisa dibantah oleh siapa pun.
Karena di dalamnya.
Mengandung kebenaran ideologi.
Dan visi seluruh anak bangsa.
Perhatian terhadap fakir miskin.
Dan anak terlantar.
Adalah praksis ideologi Pancasila.
Yang harus dijabarkan secara utuh.
Para pendiri bangsa.
Di dalam undang-undang.
Negara Republik Indonesia.
Dengan penuh kesadaran.
Agar tidak ada lagi.
Kemiskinan di dalam.
Buminya Indonesia merdeka.
Pertanyaan kita semua.
pertanyaan kita semua
Apakah ini mungkin?
Apakah ini mungkin?
Ibu nih tahu ya.
Kalau orang bilangnya.
Itu berarti pasti.
Tapi kalau mungkin, Bu.
Kalian sendiri bilang mungkin.
Karena Indonesia ini.
Kondisinya sebenarnya Indonesia.
Sebuah tumpah darah yang.
Cuman belum diapakan.
Belum dibagi bareng-bareng.
Nah, karena itulah.
Mari kita bergerak bersama.
Menyisir ke kampung.
Ke kolong jembatan.
Cari anak-anak yang
Yang menjadi yatim piatu.
Yang sekarang ibu pun.
Meminta PDI Perjuangan bergerak.
Di dalam soal stunting.
Angkat tangan.

dan ini adalah
yang saya berharap
Betul.
Kurang gizi.
Akibatnya apa? Nanti.
Jadi.
Sayang lagi.
Tidak bagus.
Pertumbuhannya, maka pikirannya, otaknya pun tidak baik. Masa Pak Jokowi sudah dengan semangat.
Mengatakan kepada saya, kepada rakyat, Indonesia itu tahun 2045 akan menjadi Indonesia emas.
Nah, saya ketika bertemu beliau, saya bilang, "Pak, Pak, kita aja lagi ada program stunting."
Ini mesti bener nol, Pak. Nggak ada lagi anak bangsa ini yang stunting, Pak. Gimana caranya?
Ini kan banyak ya di belakang saya ketua-ketua umum partai loh.
Saya belum tahu, ada yang udah mau ikut sama PDI Perjuangan, ada yang masih mikir, ada yang.
Udah nanti aja dah.
Nanti tanya sendiri aja. Jangan ketawa loh ya. Iya, makanya tanya aja sendiri. Jadi apa coba?
Nah, bagaimana banyak hal yang sebenarnya dapat kita lakukan dan bisa membuat mengangkat kemiskinan itu.
Pak Jokowi itu benar. Kemiskinan ekstrim harus dihilangkan. Ya saya juga nanya.
Pak, gimana kalau rakyat kita tidak bergerak semua, pemimpinnya juga semua. Kemiskinan itu harus bisa.
Ditingkatkan. Tidak ada lagi korupsi di Indonesia ini. Ya boleh dong saya ngomong. Betul apa tidak?
Nah, apa toh?
Untuk menghapuskan kemiskinan ekstrim itu bukan hanya sekedar ukuran pendapatan per hari.
Namun rasa bahagia, terlindungi, menyangkut keadilan.
Semua itu kalau bisa terjadi, pasti apa yang dikatakan tadi oleh Bung Karno, di gubuk-gubuk orang miskin itulah yang sebenarnya ada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu pasti kelihatan terus rasa bahagia.
Karena itulah jejaring kerjasama itu sangat-sangat diperlukan.
Presiden Jokowi, Wakil Presiden Ma'ruf, dan hadirin sekalian, sungguh menjadi kado istimewa bagi bangsa Indonesia dalam menjelang peringatan Bulan Bung Karno ini.
UNESCO telah menetapkan tiga arsip pidato presiden pertama, Dr. Insinyur Soekarno, sebagai Memory of the World.
Milik dunia bersama.
Jadi boleh digunakan oleh siapa pun di dunia ini.
Yaitu pidato di depan Konferensi Asia Afrika Bandung pada tahun 19.
Lalu pidato To Build the World Anew di hadapan sidang umum PBB tahun 19.
Dan pidato pada KTT non-blok pertama di Beograd.
di tahun seribu sembilan ratus enam puluh satu
Pidato Bung Karno diakui dunia ini apa?
Jadi artinya kita diberi pengakuan bahwa Indonesia semakin terpanggil pada misi global yang begitu penting.
Yakni menwujudkan tata dunia baru yang bebas dari penjajahan.
Dan terus berjuang.

Misi tersebut telah dijalankan oleh Presiden Jokowi.
Penetapan Indonesia sebagai poros maritim dunia.
Peringatan Konferensi Asia Afrika 60 di Bandung tahun 2005.
Dan keberhasilan penyelenggaraan G20 serta posisi Indonesia saat ini sebagai ketua ASEAN.
Merupakan bukti otentik kepemimpinan Indonesia.
Dalam upaya ini terbukti apa?
Bahwa pemikiran geopolitik Bung Karno itu sampai hari ini tetap relevan.
Saya percaya dengan spirit Dasasila Bandung dan solidaritas bangsa-bangsa.
Melalui gerakan non-blok mampu menghadirkan kepemimpinan Indonesia bagi dunia.
Dasasila Bandung itu jangan lupa loh. Itu ditandatangani 29 negara loh.
Jadi bukan kita sendiri.
Kepemimpinan Indonesia bagi dunia dapat dijalankan.
Sekiranya kita.
Secepatnya menyelesaikan berbagai persoalan dalam negeri kita.
Dalam upaya ini, kesinambungan kepemimpinan nasional sangatlah penting.
Atas dasar hal tersebut.
Maka pada tanggal 21 April.
Bertepatan dengan hari lahir Ibu Kartini.
Saya telah menetapkan.
Saudara Ganjar Pranowo sebagai calon presiden dari PDI Perjuangan.
Kenapa toh? Kok saya ambil Hari Kartini?
Karena saya kadang-kadang tuh kesel.
Lah, kalau lihat sejarah, makanya belajar sejarah.
Peran perempuan itu.
Walah, sebetulnya sebelum merdeka loh.
Mereka itu supaya kalian mengerti.
Siapa toh pahlawan-pahlawan perempuan kita?
Nyi Ageng Serang tahun.
Marta Christina Tiahahu.
Cut Nyak Meutia.
Maria Walanda Maramis.
Nyai Ahmad 8.
Nyai Ahmad Dahlan.
1872.
Raden Ajeng.
Dan Dewi Sartika 1884.
Masih sampai hari ini.
Tahu nggak Fatmawati Soekarno itu siapa ya?
Bu Fatma itu yang melahirkan saya ini.
Makanya saya ini.
Jadi perempuan yang tangguh gitu loh.
Ya, betul apa enggak?
Mantap apa tidak?
Iya, keren loh.
Keputusan pencalonan tersebut.
Disambut baik oleh rakyat Indonesia.
Dengan spirit gotong royong yang kita kedepankan.
Nah, tadi sudah saya sampaikan.
Padahal kita itu sebetulnya.
Boleh bawa calon presiden.
Wakil presiden sendiri loh.
Tapi saya membuka pintu.
Sifat kita adalah kekeluargaan dan gotong royong.
Jadi tadi saya katakan.
Di belakang saya ini.
Ada beberapa partai.
Yang sudah pasti.
Partai Persatuan Pembangunan.
Ayo Pak Mardiono berdiri.
Beliau nomor satu, Bu.
Yang ketiga itu orangnya tidak ada.
Salam dari Pak Haritanu Wijaya.
Saya kenalnya Pak Haritanu, nama panjangnya Pak Haritanu Wijaya dari Perindo.
Kalau di sini ada satu, dua, ada tiga.
Ya katakan lagi mikir-mikir dulu dah.
Tuh, tuh bapak-bapak kan diketawain.
Loh benar, tapi ya saya bilang ya enggak apa-apa.
Mau ikut boleh.
Ndak ikut ya ndak apa-apa.
Itu namanya tongku.
Nah gitu loh, ai.
Nah, kita perlunya apa?
Udah jangan teriak-teriak.
Kalau keluar dari sini nggak teriak-teriak lagi loh.
Tadi Mbak Puan bilang rampak barisan.
Gitu. Ketuk setiap pintu-pintu hati rakyat.
Pasti rakyat dengar gitu itu.
Pasti jatuh hatinya.
Sebab dengan tantangan ke depan tidaklah mudah diperlukan.
Nah, ini juga.
Kalau mau milih pemimpin.
Jangan hanya lihat tampangnya.
Aduh, ibu suka pusing.
Kalau kan waktu Ibu mau jadi presiden lagi.
Terus ada ibu-ibu kan bilang gini.
Sebetulnya saya mau milih ibu lagi.
Tapi saya kok kepingin milih yang ganteng.
Aduh, pusing kepala saya.
Ya, tapi ya sudah maunya sendiri.
Jadi ibu ini biar udah cantik kayak gini.
Ai, nggak diakui.
Ibu udah jelek apa cantik?
Padahal ibu udah nenek-nenek loh.
Tahu nggak umur ibu berapa?
Umur ibu berapa?
Hanya karena semangat.
Jadi masih bisa teriak-teriak.
Nah, sudah, kalau kamu masih sayang ikuti saya.
Nah, kalau pemimpin tuh sebetulnya mesti dilihat.
Jangan fisik saja.
Diperlukan pemimpin yang berpengalaman baik di lembaga legislatif maupun eksekutif.
Kepemimpinan yang visioner, yang arif, bijaksana, dan memiliki rekam jejak prestasi yang baik.
Serta mengakar, ini yang paling penting, mengakar kepada akar rumput.
Saya ingatkan, saya ingatkan, saya ingatkan. 5 menit coblosnya 5 tahun ngerasain seneng atau susahnya.
Hati-hati loh. Karena itulah gunakan hak pilihmu dengan sebaik-baiknya.
Pak Ganjar Pranowo akan terus berjuang bersama Presiden Jokowi.
Di dalam mendayagunakan bonus demografi bagi percepatan kemajuan bangsa.
Pak Jokowi bilang sama saya, "Ibu, ini keberuntungan Indonesia."
Dari tahun ini 2023, 13 tahun kemudian, produk demografi, demografi itu orang, rakyat.
Itu dari umur 16 sampai 60 adalah usia.
itu dari umur enam belas sampai enam puluh adalah usia
Hanya, aduh ibu kok suruh genjot-genjot, saya kan cuman anak ranting.
Anak ranting itu apa?
Anak ranting itu adalah kalau namanya panah.
Maka dia adalah itu senjatanya yang duluan.
Jadi jangan mikir kita kecil Bu, anak ranting aja.
Kalau tidak ada anak.
Tidak ada ranting.
Kalau tidak ada ranting, tidak ada PAC.
Begitu juga PAC mendukung yang namanya apa?
Lalu DPC, kalau ada DPC ya yang nggak mau kerja.
Masa maunya duduk aja di kursi.
Kalau DPD sama juga.
Kalau DPP lebih sama juga.
Ini di bawah ibu semua.
Namanya tuh.
Kupingnya dengerin ibu.
Padahal hatinya udah degap, degup, degap, degup.
Karena mikir gini, aku udah turun ke bawah apa belum ya?
Aku udah turun ke bawah apa belum ya?
Eh, Ibu sekarang udah punya loh tempat monitoring.
Nah, untuk itu maka kita mesti bangun Indonesia sebagai bangsa pelopor, bangsa pejuang.
Jalan kemakmuran kita wujudkan melalui sebuah revolusi mental.
Serta penguasaan ilmu pengetahuan, teknologi, dan kedepankan riset dan inovasi.
Anak-anakku sekalian dan seluruh rakyat Indonesia yang saya cintai di mana pun kalian berada.
Hati saya sungguh terharu bahwa PDI Perjuangan yang saya pimpin kini hadir.
Sebagai mempunyai karakter sebagai partai pelopor.
Satgas partai yang mendampingi saya.
Satgas ini sekarang bagus begini.
Dulu ketika menjadi benteng saya pada masa sulit saya.
Kini tampil penuh disiplin dan membanggakan.
Satgas partai inilah yang menjadi benteng hidup saya.

Ketika itu masa Orde Baru, ai susah banget.
Tapi ibu biar digontok gini, digontok gitu, ibu tetap.
Nah, gitu loh.
Jadilah kalian semua benteng Pancasila, benteng kebinekaan Indonesia.
Benteng Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dan benteng seluruh rakyat Indonesia.
Terima kasih juga saya sampaikan kepada seluruh panitia.
Komunitas Juang Jawa Tengah, para pengisi acara.
Dan secara khusus penari kecak perempuan.
Ini tari kecak itu biasanya laki.
Jadi ibu bilang pada Mas Guru, adik saya sendiri.
Dia itu seniman.
Kamu bisa nggak ngajarin perempuan nari kecak?
Gitu loh, nanti lihat deh, keren.
Yang sudah berminggu-minggu digembleng oleh adik saya.
Dan Badan Kebudayaan Nasional atau BKN PDI Perjuangan.
Nanti pada puncak acara.
Dan itu jadikan sebagai sebuah kebanggaan kebudayaan kita.
Sebab tanpa berdiri kokoh pada identitas kebudayaan bangsa.
Kita akan menjadi bangsa terasing di tanah air kita sendiri.
Secara khusus, nah ini kali ini.
Pasti kalian kan mikirnya gini.
Kenapa bendera kita itu?
Banteng, lalu disebut banteng moncong putih.
Jadi saya ingin mengenalkan ketika itu.
Ketika kami PDI tidak boleh mengikuti pemilu.
Waktu itu kita nggak boleh.
lah terus saya pikir gimana ya saya udah punya partai
Akhirnya saya tanya kepada mereka yang berkepentingan.
Kalau mau ikut bagaimana ya?
Ganti nama, Bu.
Nah, itulah supaya tahu.
Namanya adalah menjadi PDI Perjuangan.
Perjuangannya tidak boleh disingkat.
Tapi kalau paling bagus.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Itu disebut banteng bulat moncong putih.
Jadi kalau kita gampang benar.
Kasih tahu sama akar rumput.
Udah cari aja gambar banteng.
Itu loh mulut apa?
Moncongnya lucu, putih.
Lalu yang menang siapa?
Mana dia orangnya?
Ada ndak di mana ya?
Oh, itu ada.
Bu, ternyata waktu ikut ibu itu, Bu.
Ai, susah ya.
Waduh, ke mana-mana saya diikuti intel.
Intel juga baik kok.
Nah, ini akhirnya.
Marilah dari Gelora Bung Karno ini.
Kita tampilkan watak kesejatian politik.
Yang menyatu dengan rakyat.
Setelah acara ini berakhir.
Pulanglah ke rumah masing-masing dengan penuh semangat.
Sampaikan salam saya kepada semua keluargamu.
Rakyat Indonesia yang tidak bisa kemari.
Yang tidak pernah lelah berjuang.
Mencapai Indonesia maju, adil, sejahtera, dan bermartabat.
Menangkan pemilu 2024.
Bersatu kita teguh.
Bercerai kita runtuh.
Kebenaran adalah selalu mau dan mau tidak mau.
Akan membuktikan diri bahwa dia adalah benar.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Depan, depan, depan.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Yang saya cintai.
Presiden kelima Republik Indonesia.
Dan sekaligus Ketua Umum.
dan sekaligus ketua umum
Perjuangan, Ibu Profesor Dr. Hajah Megawati Soekarno Putri.
Yang saya hormati Bapak Presiden Joko Widodo.
Yang saya hormati Bapak Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Yang saya hormati para ketua umum partai yang hadir pada kesempatan ini.
Ada Ketua Umum Partai Golongan Karya, Bapak Airlangga Hartarto.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Namun beliau saat ini sedang menunaikan ibadah haji dan diwakili oleh Wakil Ketua Umum Pak Jasuli.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Amanat Nasional, Bapak Zulkifli Hasan.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Bapak Muhammad Mardiono.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Perindo, Bapak Hary Tanoe.

Beliau hadir, namun karena malam ini.
Ada hajatan, jadi beliau sudah kembali.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Hati Nurani Rakyat, Bapak Osman Sabta Odang.
Yang saya cintai, DPD, DPC, PAC, ranting dan anak ranting seluruh Indonesia.
Yang saya cintai seluruh Satgas Cakrabuana dari seluruh Indonesia.
Yang saya hormati Kepala Daerah dan Wakil Kepala Daerah dari PDI Perjuangan seluruh Indonesia.
Anggota fraksi DPR RI, DPRD Provinsi dan Kabupaten Kota dari PDI Perjuangan seluruh Indonesia.
Last but not least, yang terakhir, tapi paling istimewa buat saya, paling tidak buat Mbak Puan.
Calon presiden dari PDI Perjuangan Ganjar Pranowo. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, yang telah melimpahkan rahmat dan hidayahnya, sehingga rapat akbar PDI Perjuangan di Gelora Bung Karno.
Kenapa kita rayakan setiap bulan Juni sebagai bulan Bung Karno? Karena pada bulan Juni inilah kita mendapatkan setidak-tidaknya ada tiga peristiwa penting terkait sejarah Bapak bangsa kita, Bung Karno. Pada tanggal 6 Juni, kita peringati sebagai hari lahirnya Bung Karno.
Pada tanggal 1 Juni, kita peringati sebagai hari lahir Pancasila.
Bahkan peristiwa monumental dan bersejarah di tanggal 1 Juni 1945 itu.
Kemudian telah ditetapkan melalui keputusan Presiden Joko Widodo.
Nomor 24 Tahun 2016 menjadi peringatan hari lahirnya Pancasila.
Kemudian pada tanggal 21 Juni 1970, Bapak Proklamator kita, Bung Karno.
Telah wafat kembali kepada Sang Ilahi.
Sampai akhir hayatnya, Bung Karno telah memberikan segala yang ia miliki kepada bangsa dan negaranya.
Seperti yang selalu beliau ungkapkan sebagai dedication of life.
Yang mengatakan, kebahagiaanku ialah dalam mengabdi kepada Tuhan, kepada tanah air, kepada bangsa.
Hadirin yang terhormat.
Hari ini Gelora Bung Karno menjadi saksi.
Lautan manusia yang hadir. Lihat ke kanan.
Lihat ke kiri semuanya. Dan lihat.
Sekeliling kita. Hari ini kita merahkan Gelora Bung Karno. Kita merahkan Gelora Bung Karno pada
Hari ini, inilah bukti bahwa keluarga besar PDI Perjuangan dari Sabang sampai Merauke, dari
Miangas sampai Rote, semua solid bergerak untuk PDI Perjuangan. Siap? Siap?
Dengan pasang surut, terpaan gelombang, bahkan kadang dihantam badai, partai kita.
PDI Perjuangan di bawah kepemimpinan Ibu Megawati Soekarno Putri dapat tetap kokoh berdiri dengan.
Tegak, solid bergerak, memperjuangkan dan mewujudkan cita-cita tujuan bernegara kita.
Kita mencita-citakan Indonesia.
Adalah negara untuk semua anak bangsa, bukan untuk satu suku, bukan untuk satu.
Golongan, bukan untuk satu agama, tetapi Indonesia adalah untuk semua anak bangsa tumpah darah Indonesia.
seluruh kader yang saya bangga dengan ini adalah indonesia adalah negara untuk semua anak bangsa
Seluruh kader yang saya banggakan.
Kita berkumpul di sini bukan untuk sekedar berkumpul.
Bukan sekedar untuk meramaikan kegiatan.
Kita di sini berkumpul untuk menang.
Kita di sini untuk apa?
Kemenangan PDI Perjuangan.
Telah melahirkan seorang pemimpin bangsa.
Yang tidak hanya dicintai rakyatnya.
Tapi juga dihormati oleh dunia.
Kader terbaik PDI Perjuangan.
Presiden Republik Indonesia.
Mana tepuk tangannya untuk Pak Jokowi?
lagi yang keras
Berjalan dengan lancar.
Estafet pembangunan yang dapat diteruskan oleh presiden dan wakil presiden baru dari PDI Perjuangan.
Ketua Umum PDI Perjuangan, Ibu Megawati Soekarno Putri, telah menetapkan calon presiden dari PDI Perjuangan adalah Ganjar Pranowo.
Kita meneguhkan hati, bekerja keras dengan api semangat yang tak pernah padam. Menangkan PDI Perjuangan.
Saya panggilkan Mas Ganjar Pranowo untuk bisa menyapa seluruh kader PDI Perjuangan dari seluruh Indonesia. Silakan.
Tempat ini menjadi saksi bagaimana pidato Bung Karno selalu menggetarkan.
Dedication of life disampaikan di sini mengajarkan kita agar bisa mengabdi pada bangsa dan negara.
Bukan mengabdi pada perorangan ataupun kelompok.
Di sini juga harkat dan martabat bangsa tampil.
Kanebo berjalan di sini dan mimpi Bung Karno tentang persatuan.
Tentang kegotong royongan dan berdikari.
Pak Jokowi mewujudkan itu.
Infrastruktur yang hebat.
IKN yang tidak hanya memindahkan tempat dan ibu kota.
Tapi membuka mindset.
Merubah mindset untuk menjadi negara maju.
Termasuk hilirisasi industri yang akhirnya kita diperhitungkan oleh dunia seperti Mbak Puan tadi sampaikan.
Itu juga Bapak Ibu yang mesti kita pertahankan, kita lanjutkan.
Itu tidak bisa terlaksana kalau kita tidak menang hat-trick besok pagi.
Bapak Ibu, itu tidak akan terwujud kalau kita tidak kompak.
Pesan Bu Mega kepada kita semuanya.
Agar kita bisa bersatu.
Kita berdiri seteguh karang.
Yang tetap tegar dalam gempuran-gempuran ombak sekeras apa pun.
Mbak Puan, saya ingin menyampaikan terima kasih.
Pemilihan Gubernur Jawa Tengah.
Dan Ganjar Pranowo memenangkan itu.
Dan itu di bawah pimpinan Mbak Puan.
Kita akan mengulang kembali di 2000.
Insya Allah. Mohon doanya.
Jaga soliditas, tingkatkan militansi, jalankan disiplin partai, tegak lurus, bergerak dalam satu rampak barisan di bawah komando Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kita berjuang untuk memenangkan PDI Perjuangan dan Ganjar Pranowo Presiden.
Dharma Eva Hantohanti.
Kuat karena bersatu, bersatu karena kuat.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Di sini hadir calon presiden dari PDI Perjuangan, Bapak Ganjar Pranowo.
Saya ulangi, tadi telah kita dengarkan calon presiden dari PDI Perjuangan Bapak Ganjar Pranowo.
Saya titip untuk semuanya.
Bagi peserta pemilu.
Baik itu pileg, pilgub, pilbub, pilihan wali kota, dan pilpres.
Karena yang hadir di sini sangat menentukan.
Tadi pesan Ibu Megawati Soekarno Putri jelas, saya tidak usah mengulang.
Saya hanya ingin menyampaikan selamat berjuang.
Semangat berjuang untuk menang.

semangat berjuang untuk menang